Event internasional ini menjadi ajang bisnis to bisnis yang tak hanya mendongkrak pariwisata.
Namun juga menjadi marketplace terbesar di Indonesia.
Seiring dengan prioritas rencana kerja pemerintah di tahun 2018, khususnya bagi sektor pariwisata.
Sebelumnya, BBTF kali ini diikuti penjual dari mancanegara seperti Singapura, Thailand, Kamboja, dan Timor Leste. Selama penyelenggarannya, BBTF tumbuh menjadi ajang bisnis to bisnis terbesar di Indonesia.
Tak seperti travel fair lainnya, BBTF tidak berhadapan langsung dengan wisatawan sebagai konsumen.
Melainkan penjualan paket wisata Indonesia melalui penjualan operator dari mancanegara.
Memang kita harapkan menjadi salah satu motor.
Penggerak mendatangkan Wisman ke Indonesia.
Karena di sini kita mulai dengan melakukan PSA, Pre-Schedule Appointment.
Ini kelebihan daripada BBTF ini.
Kita mulai langsung berbicara tentang selling daripada produk-produk pariwisata kita.
Akan bisa menjadi marketplace yang bisa menyaingi atau sekelas dengan Jata di Jepang.
MATTA di Malaysia, KL, atau NATAS di Singapura.
Karena kita punya potensi dan Indonesia itu selama ini hanya dianggap sebagai pasar.
Kita sekarang balik, kita menjadikan diri kita marketplace untuk menarik orang berbelanja datang ke Indonesia.
Tidak hanya Bali, sedikitnya 10 destinasi unggulan Indonesia dihadirkan untuk semakin membuka peluang.
Serta memasarkan potensi pariwisata masing-masing daerah.
Antara lain Danau Toba, Tanjung Kelayang, Tanjung Lesung, Kepulauan Seribu, Candi Borobudur,
Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Mandalika, Labuan Bajo, Wakatobi, dan Morotai.
BBTF diharapkan dapat menjual paket wisata yang menyentuh masyarakat di desa wisata.
Sehingga wisatawan mendapat pengalaman lebih dengan membeli produk-produk buatan masyarakat lokal.
BBTF tahun ini menargetkan transaksi sedikitnya 7,71 triliun rupiah.
Optimis, optimis ya, karena Bali ini kan punya magnet.
Jadi untuk menghadirkan para buyers dan sellers itu tidak mudah ya ke sebuah event.
Tetapi karena event ini ada di Bali dan Bali memang sudah punya nama dunia kan gitu ya.
Jadi untuk mengundang mereka, media, tour operator, atau yang lain-lainnya itu sangat semangat sekali.
malah speaker kita tidak bisa mengundang
Untuk seminar ini, wah mereka antri untuk bisa berbicara di BBTF ini.
Sedikitnya 320 buyers dari 41 negara dan 241 sellers berpartisipasi.
Selain itu, BBTF 2018 juga menggandeng Kabupaten Badung sebagai co-host yang diwujudkan.
Melalui alokasi anggaran promosi dan penyelenggaraan hampir 7 miliar rupiah.
Tiffany Raitama, Bali.
Destinasi yang diunggulkan di Indonesia akan dibahas lebih mendalam hingga keragaman budaya di Indonesia.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia Tiffany Raitama di Bali.
dan sebetulnya apa tujuan dari balik
Apa tujuan dari penyelenggaraan event ini?
Selamat pagi dari Bali, Aldi.
Untuk hari ketiga ini pembukaan baru saja berlangsung sekitar 10 menit yang lalu.
Tapi saya bisa recap bagaimana hasil pembukaan kemarin.
Yang juga sudah dibuka oleh dari perwakilan dari Kementerian Pariwisata dan juga Asosiasi Biro Perjalanan dan juga Wisata Bali atau Asita Bali.
Berbeda dengan travel fair atau pameran wisata yang biasanya kita datangi.
Di mana konsumen membeli paket perjalanan wisata dari travel agent atau agentur wisata.
Jadi ini merupakan ajang B2B atau business to business yang menghadirkan buyers dan juga seller.
Jadi buyer dan sellers ini, buyers adalah mereka yang berasal dari mancanegara, jadi operator tour dari mancanegara.
Sementara itu sellers adalah para pelaku agen wisata yang berasal dari sejumlah wilayah di Indonesia.
Jadi ini diharapkan tentunya menjadi marketplace terbesar penjualan untuk mendongkrak pariwisata di Indonesia.
Karena tahun ini kita banyak sekali kedatangan event-event penting, event-event internasional.
Mungkin yang dalam waktu dekat adalah Asian Games.
mungkin yang dalam waktu dekat adalah asian games
Di bulan Agustus mendatang yang bertempat di Jakarta dan juga Palembang.
Tahun ini kedatangan beberapa tamu istimewa.
Jadi perbedaannya juga cukup terlihat signifikan dibandingkan tahun lalu.
Yaitu terasa dari jumlah atau sellers yang didatangkan.
Jadi sellersnya ini tidak hanya berasal dari Indonesia saja.
Tapi juga mendatangkan sellers atau
Pelaku-pelaku wisata atau penjual agen wisata dari luar Indonesia.
Jadi misalnya kalau saya kemarin saya beberapa kali berjumpa begitu dengan salah satunya dari wilayah Singapura.
Kemudian juga Timor Leste, dan juga ada beberapa negara di kawasan Eropa.
Targetnya pun di tahun ini cukup besar angkanya.
Yaitu sekitar 7,71 triliun rupiah, meningkat dibandingkan dengan hasil.
ya betul sekali
Ya, betul sekali.
Jadi kalau kemarin saya berbicara dengan ketua.
Karena Bali ini dianggap menjadi salah satu.
Satu pintu pembuka untuk
Menjual atau mendongkrak pariwisata Indonesia.
Kemudian di belakang ada kata beyond, itulah yang terjadi, menempatkan atau menghadirkan setidaknya ada.
kemudian di belakang dihadakan dan bion itulah yang terjadi menempatkan dan menghadirkan setidaknya adarast sepuluh top desdetnasin atau destinasi prioritas dari wilayah wilayah lain

Ada beberapa wilayah seperti misalnya kalau saya lihat ada Labuan Bajo, Pulau Komodo dari Nusa Tenggara Timur.
Kemudian juga ada Danau Toba, Sumatera Utara, ada Tanjung Lesung, ada Candi Borobudur, ada Morotai, ada Wakatobi.
Banyak sekali. Jadi tidak hanya Bali.
Jadi kemudian dengan menghadirkan 10 top destination ini, 10 prioritas destinasi prioritas ini.
Kemudian diharapkan bisa menjangkau wilayah-wilayah lain yang juga ke depannya akan mendongkrak pariwisata atau potensi pariwisata yang ada di Indonesia.
Jadi kalau misalnya kita lihat bagaimana tipe konsumen atau ini kan sasarannya dibidik adalah wisatawan mancanegara, wisatawan asing.
Jadi mereka bisa memilih.
Destinasi yang kira-kira sesuai dengan kepribadian atau misalnya dengan kesukaan atau favorit mereka sendiri.
Mulai dari pegunungan, kemudian lautan, semuanya culture, semuanya hadir di sini. Aldi.
Event ini bisa muncul Bali-Bali baru begitu ya di seluruh wilayah Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Tiffany Raitama melaporkan dari Nusa Dua Bali untuk Bali and Beyond Travel Fair.